Tapi kamu tidak pernah memikirkan orang lain. Makanya kamu jahat.
Dewi mau melahirkan. Ketuban pecah.
Ya Allah, Ma.
Paling baik, Dewi, di dunia.
Gak ada lagi orang yang punya hati seperti kamu.
Ampuni Tante Dewi, tolong.
Kalau perlu Tante cium kaki kamu.
Tante diri, diri Tante.
Kasian Tante Indi.
Dewi yakin Tante udah nyesel.
Udah semalaman di kantor polisi.
Mama nggak mau dengar omongan kamu lagi.
Ayo Pak, kita ke pengadilan sekarang juga.
Ma, jangan. Mama jangan, Ma. Tolong, Ma.
Ampuni ini, Pak. Tolong, Pak.
Ini lagi.
Ini udah minta ampun, Mama.
Indi, kalau kamu masih berani berontak.
Mama akan tambah tuntutan.
Justru karena kamu anak mama.
Mama sangat marah.
Aku menyesal, Ma. Aku minta maaf, Ma.
Aku menyesal, Ma.
Kamu sudah tega mencelakakan Mama.
Padahal selama ini Mama yang sudah menghidupi kamu.
Mama sudah banyak berkorban buat kamu.
Tapi Mama yakin kamu manusia yang gak punya hati.
Aku punya hati, Ma. Aku menyesal, Ma.
Ma, Mama bawa aku pulang.
Mama tidak mau dengar omongan kamu lagi.
Ayo kita berangkat.
Mama jangan tinggalin aku di sini, Ma. Aku nggak mau ke pengadilan, Ma.
aku gak mau kemuliaan ma
ingatlah aku ma
Jam segini?
Banget lo.
Jadi itu biang keroknya.
Ternyata tampangnya kayak gitu.
Dasar psikopat.
Bentar lagi sidangnya mulai.
Kamu gak mau masuk?
Aku gak mau masuk ke dalam.
Aku gak kuat lihat mama seperti itu.
Aku memang anak gak berguna, Wi.
Aku gak bisa nolong ibu aku sendiri yang telah melahirkan aku.
Seandainya aku nggak sebodoh ini, Wi.
Semua ini kan nggak perlu terjadi.
Aku bisa mencegah mama, tapi aku bodoh.
Aku nggak sensitif.
Tante Indi bisa di sini.
Karena kesalahan dia sendiri.
Gak ada sangkut pautnya dengan kamu.
Terus aku mesti gimana menurut kamu?
Aku harus membenci dia.
Iya, karena kenyataannya mama aku itu orang yang sangat jahat.
Atau aku berdoa supaya mama dihukum seberat-beratnya, iya gitu.

tante indi tetap bisa mencari mama aku
Kamu.
Dan sekarang dia lagi dalam kesulitan.
Dia butuh seseorang yang tetap sayang sama dia.
Apa pun yang dia lakukan.
Dan tetap ada di sisi dia.
Apa pun yang terjadi.
Dan orang itu adalah kamu, Sat.
Aku masuk duluan ya.
Gimana sih?
Semua harap tenang.
Sidang akan segera dimulai.
Dengan bukti-bukti tersebut.
Terdakwa telah terbukti.
Melakukan penyekapan terhadap Bu Widya.
Yang hampir saja mengakibatkan kematian Bu Widya.
Dan juga tindak penipuan.
Dengan pemalsuan wasiat.
Serta perebutan harta.
Kami menuntut terdakwa dinyatakan.
Hukuman 20 tahun penjara.
Kami menuntut terdakwa dinyatakan.
Hukuman 20 tahun penjara.
Tahun terlalu sedikit.
Mama nggak mengerti keadaan aku.
Kamu selalu minta diperhatikan.
Tapi kamu tidak pernah memikirkan orang lain.
Cepetan Andre, buruan.
Udah kebut aja, jangan pakai rem.
Ingat yang manis-manis, ingat yang bagus-bagus.
Jangan lupa napas.
Dewi dijagain, Ma. Aduh, Andre, ini udah nggak bisa lama lagi nih.
Andre, buruan dong.
Lo malah berhenti.
Jangan berhenti dong, Ndre.
Ini mau lahir ini.
Masya Allah, ada-ada aja ini.
Andre mau keluar.
Jangan lahirin sini.
Bisa ditahan. Bercanda kamu. Mama, mama, mama turun.
Udah, kita nggak ada pilihan lain.
Kamu pegangin Dewi, kamu tenangin Dewi. Kamu tidur.
Jangan sama Mama, ya.
Ya, Mama bantu. Mama bantu, Ma.
Sabar.
Pinter ya. Oke, istirahat dulu.
Begitu mules lagi kamu siap-siap.
Kamu cari kenapa?
itu udah berapa
itu udah berapa
bagaimana anda lebih kaki tangan
Sedikit lagi tuh.
Ini harus gimana aku?
Oke.
Begitu mulus kamu ngeden yang paling kuat, sayang.
Nyebut nama Allah sayangnya.